Jagat dunia maya di Bali dihebohkan dengan tingkah tidak terpuji wisatawan asing.
Seorang warga negara Australia menendang pengendara motor hingga terjatuh.
Ya, tak hanya itu, turis yang satu ini bahkan sempat berusaha untuk menabrakkan dirinya pada mobil yang sedang melintas.
Inilah aksi kekerasan yang dilakukan oleh wisatawan asing di Jalan Sunset Road Kuta pada Sabtu dini hari kemarin.
Dalam video berdurasi 24,6 detik yang viral di media sosial Instagram ini, terlihat seorang warga asing dikejar oleh sejumlah warga.
Pada saat yang bersamaan, terlihat melintas pengendara sepeda motor.
Pemotor ini tiba-tiba ditendang orang asing yang diketahui bernama Nicholas Carr ini hingga korban tersungkur.
Tak cukup di situ, warga asal Australia ini juga berusaha menabrakkan diri pada sebuah mobil yang tengah melaju.
Mengetahui tindakan yang tidak terpuji ini, warga pun merasa
Kecewa dan berharap pemerintah memberikan tindakan tegas.
Bahwa bule itu tuh nggak semuanya gitu bisa bersikap baik, kita harus waspada.
Jadi tidak semua bule harus kita istimewakan, kita harus anggap dia sebagai tamu, tapi mereka itu juga manusia yang sama gitu.
Dilansir detik.com, warga asing tersebut diamankan dan diperiksa di Mapolsek Kuta.
Kapolsek Kuta AKP Teguh Rike Fadliansa menyebut.
Jika warga asing itu harus dirujuk mendapatkan.
Perawatan karena luka yang dialaminya.
Polisi juga mengaku masih menyelidiki detail dan modus dari pelaku.
Tim Liputan, CNN Indonesia.